Loh, kok Michelle malah kabur?
Sepertinya Michelle nggak suka sama surprise ini, Pak.
Memangnya ini ide siapa?
Betul toh, kawan? Iya.
Toh?
Eh, apa yang nyangkut di kantin?
Ke kantin sudah kudatangin.
Ke tempat nongkrong pun aku sudah datang.
Tak ada dia.
Masa belum datang jam segini?
Kalau boleh tahu emangnya Bapak kenapa nyariin Rifki ya, Pak?
Kau mau tahu aja kau.
Ya tentu ada kepentingan, ada keperluan.
Ya ampun, memang top markotop sekali beta punya kawan ini e.
Ale itu datang tepat waktu.
Bapak Togar ini lagi cari ale, kawan.
Suara kau bisa pelan nggak?
Iya, ini sekolah ya, Bapak.
Mohon maaf, Bapak. Kenapa, Pak?
Aku cari kau, tadi ku cari ke tongkrongan kau tak ada.
Jodoh kau itu sudah mau terima tawaran dari TV itu apa belum?
Siapa jodohnya Rifki, Pak?
Wih, ya ampun.
Itu bahaya, Bapak.
Saya sama Nadif ini udah coba bujuk Michelle.
Tapi dia tetap gak mau, Pa.
Bah, kenapa dia tidak mau? Iya.
Ya udah gini Pak Togar, ini saya ulang lagi ya.
Jangan sampai ini Michelle melewatkan kesempatan emas ini.
Kalau ini dilewatin, kan sayang Pak, SMA kita, sekolah kita nggak jadi terkenal dong.
Padahal ini semua kan demi nama sekolah SMA 2 Garuda ini, Pak.
Maksud aku juga begitu.
Jadi gini aja, bagaimana supaya si Michelle mau?
Aku akan bikin atur strategi.
Supaya tang, zep, dia langsung.
Biar tampil dia.
Nanti keren lah pokoknya.
Idenya gini. Eh, kalian tuh ngapain?
Ini pada ngapain sih?
Ya kan kita mau tahu rencananya apa, Pak.
Iya, Bapak. Kita semua harus tahu strateginya biar kita semua ini.
Kita nggak boleh tahu.
Eksekusinya itu.
Jangan terlalu dekat.
El, kamu kenapa sih?
Boleh nanya sesuatu nggak?
Apa yang bisa bikin ibu bangga dari aku?
Kamu kok nanya kayak gitu sih, El?
El takut aja kalau El gak bisa bikin ibu bangga.
Kebanggaan ibu itu adalah kamu.
Kebahagiaan ibu adalah melihat kamu bahagia dan bangga sama diri kamu sendiri.
Gorengnya enak banget.
Kan spesial buat kamu.
Pada mau ke mana sih?
Sini, bentar, bentar.
Tuh anak-anak pada mau ke mana sih?
Lo pasti belum cek handphone ya?
Pak Togar tuh ngirim broadcast message.
Nyuruh kita ke aula sekarang.
Yaudah gue duluan ya.
Sekarang Arin pasti nyesel.
Udah marah-marahin gue lagi sampai mutusin gak mau sahabatan lagi sama gue.
Nyebelin banget sih ini orang.
Nyebelin banget sih si Bella.
Ganggu banget sih dari tadi nelfon-nelfon.
Kan lo sendiri yang bilang kalau persahabatan kita itu udah end.
Tumben Bella berani galak sama gue.
Sekarang itu gue udah sadar juga.
Setiap gue berteman sama lo, gue selalu kena sial.
Jadi mendingan lo gak usah hubungin gue lagi.
Gue gak mau lagi temenan sama lo.
Kok lo segitu marahnya sih sama gue?
Ya kemarin tuh gue cuma kebawa emosi doang.
Tapi gue sadar banget lo tuh masih sahabat gue.
Ya udah deh.
Lo mau gak gue beliin tas branded yang baru?
Pengen banget punya tas branded baru.
Arin emang tau banget sih titik kelemahan gue.
Lo kira permintaan maaf gue bisa lo beli dengan tas branded itu?
Ya enggak lah, Rin.
Udah ya, gue capek banget, Rin.
Mendingan sekarang kita gak usah temenan lagi.
Jangan dimatiin dulu dong.
bel masa lo tega sih nyanyiin perang
Gak sih nyia-nyiain persahabatan kita yang udah berapa tahun itu.
Gue janji deh gue gak akan ngulangin kesalahan yang sama lagi.
Sekarang aja lo baru sadar betapa pentingnya gue.
Sepi banget sekolahnya.
Tapi gue gak tahu.
Ngapain ya ngajak ketemu di aula?

Go Michelle! Go Michelle!
Go Michelle!
Go Michelle.
sambil pem gaza
Loh, kok Michelle malah kabur?
Sepertinya Michelle nggak suka sama surprise ini, Pak.